Dendamku terbalaskan, adik kecil.
Apa saya menyusulnya saja ya?
Bagaimana dengan urusan saya besok?
Saya harus menyusul Sally.
Sally membawa jamur kebajikan.
Kalau saja ada yang tahu.
Sally pasti dalam bahaya.
Saya harus menyusulnya.
Ya udah ya, Nek.
Seli ingin melanjutkan perjalanan Seli.
Ke rumah Nenek Tika dulu.
Hati-hati di jalan ya, Cu ya.
Bila nanti ada.
Bahaya-bahaya di perjalanan.
Sally berangkat dulu ya, Nek.
Akhirnya datang juga.
sampai besok ya
Ibu haus sekali.
Ibu belum minum.
Ibu minum ini dulu ya.
Badan Ibu sudah segar kembali.
Sally ingin melanjutkan perjalanan Sally.
Ibu ada hadiah untuk kamu.
Kamu suka bunga kan?
Sally suka bunga.
Bunganya bagus sekali.
Coba Ana cium kelopak bunganya.
Pasti harum sekali.
Kepala Seli begitu pusing setelah mencium bunga ini, Bu.
Karena kamu sudah mencium kelopak bunga itu.
Yang sudah diberikan racun.
Bodoh.
Akhirnya aku dapat juga ngambil jambu.
Eh, suara apa itu?
Emangnya orang tua digoblokin.
Hehehe.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.
Aduh, pinggangku sakit.
Narapati.
Dahsyat sekali energinya.
Cari tudung merah.
Kenapa kamu cepat meninggalkan kami?
Saya akan bisa mencari kamu dari bahaya itu. Apa yang terjadi?
Kejam sekali orang yang melakukannya. Iya, Nek. Kalau saya

Minta ampun. Kalau kamu yang becek-becek bukan minta ampun, tapi minta duit.
Buat apaan? Buat beli plester biar bisa nambal mulut kamu yang cerewet itu.
Air kelopak bunga suarga ini akan menetralisir racun di dalam tubuhnya.
Dan akan mengembalikan kehidupannya sementara.
Ada di mana?
Ibu yang memberikan Seli bunga itu ternyata yang menjebak Seli, Nek.
Tenang, tenang, Cu. Kamu sudah berada di tempat yang aman.
Tadi Seli kenapa, Nek?
Kamu sempat mati suri, Cu, karena menghirup air kelopak bunga mawar pemberian ibu tadi.
Tapi, Cu, kamu hidup hanya sementara.
Karena air kelopak bunga suarga itu sifatnya sementara.
Jika kamu ingin hidupmu bertahan seperti semula, tolong carilah air Banyu Tirta.
Jika tidak, umurmu hanya semalam ini saja, Cu.
Terus apa yang harus Selly lakukan, Nek?
Pergilah ke sumber air Banyutirta sebelum terlambat.
Emangnya mata air Banyu Tirta itu di mana, Nek?
Di hulu di ujung hutan ini, Cu.
Tapi hati-hati, karena sungai itu telah dikuasai oleh seekor binatang yang sangat buas.
Tapi nenek bisa memberikan ini.
Ya sudah, kalau begitu saya berangkat dulu ya, Nek.
Katanya.
Mau nganterin.
Jamur kebajikan.

Dasar pembantu.

Kerjanya makan.
Aja sampai gendut-gendut kayak babi.
Semuanya.
Mana mereka? Awas kalian semua.
Aku mau ke rumah.
Terima kasih.
mereka semua sudah berhenti
mereka semua sudah berhenti
Cukup.
Aku
Sing.
mereka semua sudah berhenti
mereka semua sudah berhenti
Aku
Aku
Aku
Pak, boleh saya nanya?
Apakah Bapak tahu di mana sumber mata air Banyu Tirta?
Apakah perjalanannya jauh, Pak?
Iya, perjalanannya jauh dan sangat melelahkan sekali.
Dan sumber air Banyu Tirta tersebut adanya di Giri Lamunan.
Bapak pernah ke sana?
Adik kecil pasti bercanda.
Kalau melamun, Bapak sering. Tapi kalau ke negeri lamunan, Bapak nggak pernah.
Adik kecil ke sana mau ngapain?
Saya ingin mencari sumber mata.
Air Banyu Tirta.
Adik kecil tidak mungkin bisa sampai ke sana karena.
Karena apa, Pak?
Karena sumber air Banyutirta tersebut dikuasai oleh seekor raja buaya.
Dan adik kecil harus berhadapan dulu sama dia.
Ya udah, Bapak pergi dulu ya.
Aku
harus kok istrinya terlalu dekat heute lagi tak muncul
selamat dengan nathan
Dendamku terbalaskan, adik kecil.